Apa yang terjadi beberapa hari dengan rumah Pak Mas'ud?
Sekarang terjadi di rumah saya, Pak Kades.
Iya, televisi dan radio saya raib.
Saya mula-mula tidak percaya waktu Pak Masud datang.
Dan lapor bahwa ada maling di rumahnya.
Itu berkat kesadaran yang tinggi dari masyarakat mengenai siskamling, Pak.
Maka hal itu tidak pernah terjadi, Pak.
Tapi 2 tahun yang lalu kan pernah ada pencurian di sini.
Eh, itu kan perebutan harta warisan antara kakak dan adik.
Itu mah bukan pencurian namanya.
Kira-kira yang Bapak curigai?
Terus terang saja, Pak.
Tidak ada satu nama pun yang saya curigai di desa Cikoneng ini, Pak.

4 tahun yang lalu, Pak Pur.
Ngapain aja selama 4 tahun di Jakarta, Kang?
Akang itu kerja apa sekolah?

Dulu Akang berangkat karena sering dengar cerita.
Bahwa Jakarta.
Itu kota yang menjanjikan macam-macam.
Barangkali Pak Pur bisa cerita lebih banyak dari Akang, Rip.
Cuma yang jelas,
Kalau tidak amat terpaksa.
Mudah-mudahan Allah tidak mengarahkan langkah Akang ke jurusan sana sekali lagi.
Loh, kamu sekapok itu sama Jakarta?
Kalau pada suatu saat.
Kamu jadi menteri atau anggota MPR?
Kan terpaksa kamu harus sidang ke Senayan.
Kenapa belakangan ini Jakarta menjadi terkenal sebagai kota yang macet, Kang?
Bukankah kota Jakarta itu cukup luas?
Ya, sebagai sebuah kota.
Jakarta cukup luas.
Cuma penduduknya juga cukup padat.
Kepadatan antara lain.
Karena Jakarta juga harus menampung beban dari kota satelit yang ada di sekitarnya.
Ya, Jakarta memiliki kota satelit yang dikenal dengan Jabotabek.
Jakarta dikelilingi Bogor.
Dan belakangan juga Depok.
Keempat warga kota satelit itu.
Tiap harinya datang ke Jakarta.
Dan kembali lagi ke asal mereka pada sore harinya.
Tapi sebagian besar dari mereka kan.
Misalnya bis atau kereta api.
Tapi menurut data yang ada.
Sebagian besar kendaraan yang lalu lalang di Jakarta.
Adalah kendaraan pribadi.
Jadi karena terlalu banyaknya kendaraan pribadi itu yang membuat jalan jadi macet.
Bahwa pertambahan jumlah kendaraan.
Di Jakarta itu.
Tiap tahunnya beberapa kali lipat lebih besar.
Dibandingkan dengan jalan yang dibuka pemerintah.
Hal ini makin besar jaraknya.
Hingga kemacetan makin lama makin meningkat.
Apa karena harga mobil di Jakarta itu murah?
Oh, malah kabar.
Termasuk yang paling mahal dibandingkan dengan negara lain.
Apa karena orang Jakarta kaya-kaya, Kang?
Yang kaya banyak.
Yang tidur di emperan toko juga masih banyak.
Tidak usah membicarakan soal itu.
Kalau kita membicarakan soal itu semakin ruwet.
Yuyun mempersiapkan makan siang, ya.
Tapi kelihatannya kamu begitu tertarik sama Jakarta.
Mau pindah ke sana?
Cuma tertarik pada masalahnya aja.
Kamu mau ambil bidang sosial nanti?
Kamu harus sering ngobrol sama Pak Pur kalau tertarik sama bidang itu.
Karena sering memberikan kuliah.
Cara beliau bicara membuat kita lupa waktu.
Waalaikumsalam, Pak Mansur.
Kelihatannya ada yang nggak beres.
Bukan, Pak Kades, bukan.
Apa yang terjadi beberapa hari
Yang rumah Pak Masud.
Sekarang terjadi di rumah saya, Pak Kades.
Iya, televisi dan radio saya raib.
Loh, persis seperti di rumah Pak Masud kalau begitu.
Ada yang Bapak curigai?
Nanang biar selebor, kejujurannya saya jamin, Pak.
Apalagi Boboy, dia anak baik.
Pak, keduanya tidur di dekat kandang sapi pada saat peristiwa itu terjadi.
Iya, tapi tidak ada sama sekali suara yang membuat mereka terbangun.
Menarik sekali ilmu sosial ini kalau kita pelajari dengan seksama.
Tapi orang baru bisa berhasil kalau dia tekun dalam bidang ini dan telaten.
Yuyun juga tertarik tentang Jakarta, Pak Pur.
Dan dari kemarin dia bertanya habis-habisan.
Tapi kan kamu pernah tinggal lama di kota itu.
Ya, tapi kan tidak cukup lama untuk bisa cerita kenapa Jakarta masuk di antara 22 kota di dunia yang akan menjadi megacity.
Kenapa, Pak Pur? Apa kriteria untuk bisa masuk menjadi Mega City?
Karena pada tahun 2005 mendatang.
Jakarta diperkirakan berpenduduk 12 juta orang.
Nah, ini antara lain.
Dengan bertambahnya urbanisasi, perpindahan penduduk dari desa ke kota.
Yang jumlahnya diperkirakan mencapai 200 ribu orang per tahun.
Kelihatannya di kota sebesar Jakarta, orang-orang yang miskin semakin tergusur dan tidak dapat tempat ya, Pak.
Itu pendapat yang salah, Yun.
Pemerintah tidak menggusur orang miskin.
Pemerintah memerangi kemiskinan.
Kampung-kampung yang kumuh, yang tidak sehat, dipugar lewat proyek Husni Thamrin.
Jalan layang dibuat untuk mengurangi kemacetan lalu lintas.
Nah, sebentar lagi, tidak terlalu lama.
Kita akan menyaksikan kereta api tidak berjalan di atas tanah lagi.
Tapi di udara.
Kemarin Kang Kos bicara soal bertambahnya jumlah kendaraan yang tidak diimbangi dengan jumlah jalan, Pak Pur.
Benar. Oh, bukan tidak diimbangi, tidak terimbangi.
Kemacetan lalu lintas juga di Jakarta disebabkan dari jumlah kendaraan yang 1,5 juta.
Cuma 180 ribu yang merupakan kendaraan umum.